25 rumah. Rumah. Ya. Kalau jiwanya, kalau jumlah jiwanya sekitar
Jiwanya ya, kurang tahu lah. Kalau satu rumah kan ada yang 8, 6. Bisa jadi hampir seratusan ya? Ya, hampir 100. 100 warga.